Suatu daerah berada di tingkat polusi standar atau tinggi dapat dilihat dari baku mutu rata-rata.
Waktu itu sekolah di Bekasi kelas 1, kelas 2 dapat beasiswa di Tangerang.
Tapi kan lu lulusnya harusnya tahun ini dong, atau nanti Juni tahun depan ya?
Yang berkekuatan hukum tetap alias inkrah.
Jadi ini salah satu upaya saya.
Seorang Andi Batam untuk bersaing di tim yang begitu superior.
Demikian tadi Ibu Sridin bersama dengan Ibu Resika Tiko Alu.
Dan tidak menjadikan hewan sebagai objek mainan. Kemudian bukannya dia vibe-nya tuh.
Akhirnya saya balik lagi. Teman saya masih lanjut di Singapura, ada yang sampai sekarang masih di Singapura ada.
Jadi kita tetap optimis, tapi memang ada satu hambatan yang paling mendasar yang kelihatan ya.
Ini adalah 10.000 untuk daging filenya.
Ini kan kita nggak tahu kan. Jadi Iya, benar.
Nah, pas gue kerja 3 bulan,
Ada PDI dan ada PKS lah kalau kita mau sebut contoh konkret.
Gitu. Dipan yang mana biasanya dijadikan perbekalan saat peperangan.
Berapa target pencapaian pajak untuk KPP Mampang Prapatan tahun ini?
Ini kan kepala daerah, gubernur itu kan PLT nih, orang pemerintah.
Menggunakan bangku kayu atau bangku yang biasa disebut jojodok.
Nah, setelah pileg pilpres yang kemarin.
Jadi ada 25, 50, 75, 100 ya benar 4.
Bulan Juni tanggal 15 kita sudah kasih tahu.
Iya, iya bener juga ya langsung ya. 2016 lulus, langsung bener September juara ya.
Adonan kemudian dipanggang di dalam oven bersuhu tinggi selama 20 menit hingga mengembang.
Setelah U20 tidak terjadi.
Distigmatisasi adalah supporter.
Dan yang menarik adalah karena cara pembuatan sandwich ini.
Sampai umur 15 tahun, eh 14, ya 15 tahun tuh saya ikut itu dulu.
Yang telah saya warisi dari keluarga.
Dengan paduan kombinasi daging cincang, daging sapi, serta tetelan dan cabai membuat
Karena berbeda dengan gadget sejenis yang menggunakan alat bantu seperti joystick.
Ini Bang, masih lanjut nih sebagai akademisi.
Dalam hal ini diwakili oleh Kementerian Kesehatan.
Kalau untuk rasanya juga akan menyatu ketika dimakan bersama sushinya.
Terima kasih juga Mas Yuda, salam sehat selalu.
Karena itu dalam perjalanan kami satu tahun, kami menemukan jutaan rakyat yang berbondong-bondong.
Di Indonesia sendiri untuk baku mutu rata-rata harian.
Sebenarnya sudah banyak ya yang kami sampaikan kepada rekan-rekan media.
Ini kelihatan banget ya, mau menjelang pemilu, PNS, TNI, Polri dinaikin tinggi.
Ini Jepang 6 gelar dan 3 gelar untuk Indonesia.
Korbannya sudah mencapai lebih dari 30.000 orang.
Video yang editannya halus, editannya bagus.
Artinya mungkin tidak ada transfer ilmu yang jelas begitu ya.
Oh, dulu sempet ikut kakak yang cewek malah latihan bulu tangkis.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan tidak ada tunggakan-tunggakan yang lama tentunya.
Diantisipasi sebelumnya oleh pihak aparat?
Hanya saja limit dan tenor yang ditawarkan berbeda.
Tahun itu juga awal tahunnya ya. Itu kan kalau dengar dari partnernya MCD nih, si CD ini kuliah nih.
Tangannya juga nanti dipastikan bersih ya.
Dia tuh jadi ada apa sih namanya wakil rektor gitu kan.